Tujuh tersangka yang diduga terlibat pembunuhan pengusaha airsoft gun di Medan ditangkap polisi.
Polisi terpaksa menembak mati dua tersangka yang melakukan perlawanan.
Ketujuh tersangka ditangkap di lokasi berbeda di Medan pada Minggu subuh.
Dua tersangka berinisial P dan R terpaksa ditembak mati petugas karena melakukan perlawanan saat akan ditangkap.
Polisi juga menembak tiga tersangka lain di bagian kaki karena berusaha melarikan diri.
Para tersangka kini masih dalam perawatan intensif di Rumah Sakit Umum Bhayangkara Medan.
Sementara dua tersangka yang tewas ditembak disemayamkan di kamar mayat RS Bhayangkara Medan.
Dan polisi menyita 3 unit senjata api jenis revolver berikut amunisinya.
Aparat masih memburu otak pelaku pembunuhan Indra Gunawan alias Kuna yang diduga bermotif dendam ini.